Ibadah wukuf di Padang Arafah menjadi puncak pelaksanaan rangkaian ibadah haji.
Sekitar 1 juta umat Islam dari seluruh dunia bermunajat dan bertafakur.
Di Padang yang terletak di 25 km tenggara kota Mekah, Arab Saudi.
Sebagian jemaah haji beribadah wukuf di dalam tenda.
Tapi tidak sedikit pula yang memilih beribadah di atas bukit dan di luar tenda.
Cuaca panas yang sebelumnya dikhawatirkan akan menyulitkan jemaah haji.
Terutama jemaah haji asal Indonesia, tidak terbukti terjadi.
Mendung bergelayut di atas langit Padang Arafah.
Membuat suhu menjadi lebih sejuk dibanding hari-hari sebelumnya.
Yang dimaksud haji itu adalah wukuf di Arafah, al-Hajj Arafah.
Hari ini kita tadi sama-sama mengikuti Arafah.
Hari ini cukup cuaca cukup bagus, walaupun ada angin sedikit.
Tapi alhamdulillah bisa diikuti oleh para jamaah haji dengan cuaca yang cukup baik.
Tidak terlalu panas seperti yang kita khawatirkan waktu kita akan datang ke.
Pelaksanaan ibadah wukuf tahun ini jatuh pada hari Jumat.
Oleh karena itu,
Ibadah haji tahun ini disebut pula dengan istilah Haji Akbar.
Sebagian kalangan mempercayai ibadah haji akbar memiliki keistimewaan.
Kali lebih istimewa dibanding haji biasa.
Wukuf adalah sebuah penghayatan total.
Sebagaimana apa yang dikatakan oleh beliau Sayyidina Umar.
Hasibu am.
Anfusakum qabla an tuhasabu.
Syarat makna sebenarnya mawas diri dan bertobat kepada Allah dalam rangka taubatan nasuha.
Menjelang tengah malam.
Jemaah haji mulai bergerak meninggalkan Padang Arafah.
Para jemaah bergerak ke Musdalifah untuk mabit dan mengambil batu-batu kerikil untuk ibadah lempar jumroh.
Setelah seharian penuh berada di Padang Arafah,
Jamaah haji saat ini mulai bergerak ke titik ibadah selanjutnya.
Saat ini kami akan menuju ke Musdalifah untuk mengambil mabit.
Dan selanjutnya di tengah malam nanti akan mengerjakan ritual tawaf ibadah dan sa'i.
Ketika hari telah bergeser hari Sabtu,
Rombongan jemaah haji yang saya ikuti dari Travel Alisan melaksanakan ibadah tawaf ifadah dan sa'i.
Ibadah tawaf dan sa'i berlangsung jelang subuh sekitar pukul 3 dini hari.
Usai tawaf dan sa'i.
Jemaah meneruskan ibadah dengan mengikuti perhelatan sholat Idul Adha di area Masjidil Haram, Makkah, Arab Saudi.
Sabtu siang, ratusan ribu anggota jemaah haji mulai berduyun-duyun tiba di Mina di timur kota Mekah.
Jemaah haji mulai menjalani ibadah selanjutnya, yakni mabit di Mina dan melempar jumroh.
Ibadah lempar jumroh menjadi simbol melawan iblis dan setan penggoda manusia.
Melawan hawa nafsu, serta menjadi simbol ketaatan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
ibadah lempar jumroh berlangsung selama tiga kali dan tiga hari setelah jembatan

Selasa 13 Juli 2022, seluruh rangkaian ibadah haji telah dinyatakan berakhir.
Secara keseluruhan, ibadah haji bisa dinilai berjalan dengan baik dan lancar, meski ada sejumlah catatan.
Untuk tahun ini secara umum pelaksanaan jamaah haji cukup bagus.
Tentu tidak atau belum sempurna.
Ada kekurangan kecil di sana sini yang kemudian bisa dengan cepat ditangani.
Misalnya temuan kemarin ada masakan atau makanan yang basi, tapi dalam tempo yang singkat.
Makanan itu dalam waktu setengah jam sudah diganti dengan makanan yang baru dan dengan kualitas yang baik.
Jadi secara umum pelaksanaan haji tahun ini relatif cukup baik.
This year the Hajj.

Easy for everyone working in Hajj, and we would say the appreciation to our.
Government for organizing and all government sectors that helping on organizing this Hajj to make it easy for the people working and for all Hajjis.
Dengan berakhirnya rangkaian ibadah haji, maka sebagian jemaah pada Selasa siang hingga malam kembali memadati area Masjidil Haram.
Sebagian jemaah melaksanakan tawaf ifadah dan sa'i, tapi tidak sedikit pula yang sudah mulai melaksanakan tawaf wada.
Atau tawaf perpisahan untuk kembali ke tanah air masing-masing.
Revolusi Riza, Mekah, Arab Saudi.